Iring-iringan pemudik yang menggunakan kendaraan roda 2 memadati jalur Pantura, Kota Cirebon, Jawa Barat.
Meski mulai padat, pemudik mengaku lalu lintas relatif lancar.
Baik dari Jakarta maupun Bandung yang mengarah ke beberapa kota di Jawa Tengah.
Pemudik mulai melakukan perjalanan dari kota asal sejak dini hari.
Jalur Pantura ini menjadi favorit pemudik kendaraan roda 2.
Diperkirakan kepadatan pemudik roda 2 masih akan terus terjadi.
Kepolisian memprediksi lonjakan arus mudik akan terjadi pada tanggal 28 mendatang.
Pemandangan serupa juga tampak di jalur Pantura Subang, Jawa Barat.
Iring-iringan kendaraan roda 2 semakin ramai.
Pemudik sepeda motor ini melaju dengan kecepatan tinggi dan membawa barang bawaan banyak.
Para pemudik berangkat lebih awal agar tidak terjebak kemacetan.
Diprediksi jalur Pantura Subang mengarah ke Jawa Tengah semakin ramai mendekati Lebaran.
Arteri Pantura ini juga menjadi jalur pengalihan arus dari Jawa Tengah ke Jakarta.
Ketika one way diberlakukan dari kilometer 47 tol Jakarta Cikampek.
Sampai gerbang tol Kalikangkung.
Ke Pemalang. Dari mana, Bu? Dari Tambun. Iya. Berapa jam?
1,5 jam. Kenapa Bu melakukan perjalanan mudik hari ini?
Karena hari Minggu, hari libur. Brebes. Dari mana, Pak?
Minggu pagi, kepadatan pemudik tujuan Pulau Sapu di Madura.
Memenuhi dermaga kapal feri Jangkar Situbondo, Jawa Timur.
Antrean kendaraan roda 4 mendominasi pemuatan kapal feri Satya Kencana ini.
Jumlah penumpang jalan kaki lebih longgar.
Namun jumlah muatan barang bawaan pemudik seperti kue lebaran melonjak tajam.
Petugas kapal pun dibuat kewalahan menata tumpukan kue lebaran.

Antrean ratusan kendaraan roda 2 juga memenuhi parkiran pelabuhan.
Sejumlah pemudik yang pulang dari Pulau Bali mengaku
Mereka sudah antre sejak subuh agar bisa mendapatkan tiket.
Untuk mempercepat antrean, operator kapal feri Pelabuhan Jangkar pun
Memberikan kemudahan bagi para pemudik motor.
Yaitu dengan memberikan satu tiket gratis bagi driver.
Lebih enak sih, soalnya gratis driver. Lebih enak ya.
Di Pulau Bali masih banyak warga Sapudi?
Kira-kira masih ada berapa ribu?
Tanggal 28, Pak.
Puncaknya itu ya.
Puncak arus mudik di pelabuhan ini diperkirakan jatuh pada tanggal 28 April mendatang.
Sebagai antisipasi, otoritas pelabuhan pun sudah menambah jumlah keberangkatan kapal tujuan Pulau Raas.
Tim Liputan CNN Indonesia.